Dedi Susanto bersama rekannya sedang mencari bunga untuk ditempatkan di kantornya secara
Rutin dan berkala. Dibanding sebelum pandemi COVID-19, kini harga bunga jenis aglonema mengalami
Masa corona. Biasanya harga berapa sekarang? Biasanya harga 100 jadi 130 ngale. Rusmini.
Salah satu pedagang bunga di Jalan Raya Baturaden, Banyumas, Jawa Tengah menyebut, selama pandemi, jumlah
Pembeli bunga meningkat. Harga bunga pun mengalami kenaikan. Bahkan harga beberapa jenis bunga seperti
Ya aglonema sama itu Mas Monstera lah ya. Terus janda bolong juga. Cuma yang variegata loh. Kalau
Yang variegata memang mahal. Kalau yang biasa sih ya standar harganya. Sampai berapa paling mahal? Kalau
Yang parigata itu nyampe 2 juta, 3 jutaan, Mas. Selama terjadi pandemi, sejumlah warga mengisi
Kegiatan di rumah dengan menanam bunga. Kondisi ini pun membuat penjualan bunga di kawasan Batu.
Raden Banyumas mengalami peningkatan.
Memasuki pandemi corona, sejumlah warga memilih untuk beraktivitas di rumah dan dampaknya mereka.
Kemudian melakukan aktivitas seperti menanam bunga, terus kemudian mengemas bunga dalam pot begitu, dan.
Ini terasa sekali bagi para penjual bunga di kawasan Baturraden. Selain penjualan mereka
Meningkat ya dibandingkan dengan hari normal sebelum pandemi, sejumlah bunga juga harganya.
Cukup melambung tinggi. Nah, tentunya ini menjadi berkah sendiri pandemi, tetapi bagi para pedagang.
Bunga ini masih bisa menghasilkan dan masih bisa produktif dan bahkan omset mereka mengalami.
Peningkatan yang cukup signifikan. Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.